Jadi lu maunya fighting satu lawan satu.
Itu Rama.
Silahkan masuk, Pak.
Kalau nggak salah bapak ini ayahnya Wulan kan?
Begini Pak, bila diizinkan saya ingin sekali bicara dengan beberapa orang guru di sini.
Ini mengenai Wulan.
Maaf, silahkan tunggu dulu.
Tolong panggilkan Ibu Indah dan guru yang lainnya.
Kok perasaan gue gak enak ya?
Pakai nanya nih orang.
Dapet salam.
Dari Depok.
Datang main pukul aja.
Lu jangan pura-pura gak tahu, ha?
Lo cari masalah sama Depo.
Nyari masalah sama kita.
Geng gue, satu marah, semua marah.
Lo yang jaga.
Wah, lemah lo.
Jadi lu maunya fighting satu lawan satu.
Lo laki kan?
Lo ngapain sih pakai baju heboh banget?
Kayak gitu udah tau mau kosan Roman doang.
Ini itu penampilan perdananya Sisi buat ke kosannya yang Roman.
Jadi Sisi harus tampil cantik.
Udah kayak band aja ada penampilan perdananya sih.
Pegang, pegang, pegang.
Lu gak usah campur. Lo tuh cewek. Eh.
Lo berdua yang kalau berantem jangan main keroyokan.
Lo berdua berani, satu lawan satu, bro.
Atau lo berdua mau lawan gue, hah?
Kayaknya Sisi harus bantuin yang Roman deh.
Aduh, ya ampun.
Sisi kan gak bisa berantem, gimana pengen bantunya yang roman?
Aduh, Sisi harus mikir gimana caranya buat bantuin Yang Roman.
Ya ampun, ya Roman kesian banget.
Ayo mantengin Sisi.
Aduh.
Kabur, kabur.
Roman membawa Wulan pergi.
Dan semalaman tidak pulang.
Dan Roman baru membawa anak saya Wulan pulang tadi pagi.
Bener kata Om Andika, Pak, Bu.
Seharusnya kemarin itu aku sama Wulan ada belajar kelompok bareng.
Tapi ternyata Wulan gak datang.
Dan ternyata Roman bawa Wulan pergi.

dan beda tua sickbo
Saya sebagai orang tua.
Rasa kalau apa yang dilakukan.
kalau man og tak sampai
karena ogu ban lebih terasa

Kami akan segera memanggil Roman.
Dan kalau ternyata dia bersalah,
Kami akan memberikan sanksi.
Terima kasih, kalau begitu saya pamit dulu.
Keluar.
Bikin ulah lagi.
Bikin kepala saya jadi pusing.
Samuel bikin gue melting banget sih.
Tajir, baik banget lagi.
Duh, rasanya gue gak percaya banget.
Sam, makasih ya, Sam.
Udah ngajak gue ngedate di sini.
Dan mau neraktir gue.
Yang ada gue yang makasih.
Karena lo mau nerima ajakan gue.
Emangnya nggak ada yang marah ya?
Kalau gue ajak lo?
Ih, apaan sih?
Gue tuh gak ada apa-apa sama Darren.
Jadi lo gak usah jealous kayak gitu dong.
Lagian gue mau diajak Darren.
Karena gue mau ketemu sama lo.
Dan mau deket sama lo.
Ya iyalah, gue serius.
Gue gengsi dong buat nyatain perasaan gue.
Ke orang yang gue suka.
sampai jumpa lagi
Loh.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya, yang gue tahu tuh lo suka banget sih sama si Wulandari.
Lah, biasa aja gue sama dia.
Lagian ngapain sih cewek kayak gitu, gak penting kali.
Iya, gue setuju banget.
Lagian tuh Wulandari apa bagusnya sih?
Kayaknya sih si Roman tuh otaknya udah agak kegeser deh.
Karena dia tuh sampai ngotot banget buat nanya keberadaannya Wulan dari kemarin.
Pakai acara ngancem-ngancem Bella segala lagi.
Wulandari kenapa emangnya?
Aduh, celaka deh gue, keceplosan, gimana dong nih?
Nih Roman minum dulu. Aduh jatuh. Nih.
Masih sakit ya?
Eh, sini, biar gue aja.
Lo bisa gak sih?
Bisa, udah tenang aja.
Pelan-pelan sih. Au. Aduh.
Tatap matamu bagai busur panah.
Yang kau lepaskan di jantung hatiku.
Kok lu malah karaokean?
Sampai jumpa.